Jumlah pemudik yang hendak pulang ke kampung halaman di Bekasi, Jawa Barat.
Memilih menggunakan perahu dari wilayah Cilincing, Jakarta Utara.
Hal ini dilakukan untuk mengurangi waktu perjalanan.
Para penumpang pun bersiap untuk mudik Lebaran ke kampung halaman.
Kali ini para pemudik yang hendak menuju ke Bekasi, Jawa Barat.
Memilih menggunakan perahu dan berkumpul di Kampung Nelayan Cilincing, Jakarta Utara.
Selain menghemat ongkos, mudik dengan perahu juga bisa mempersingkat waktu perjalanan.
Dibanding jalur darat yang macet.
Anak-anak cucu pengen naik perahu, pengen ngeliat laut katanya.
Sebetulnya jalan darat juga bisa, mau motor, mau mobil.
Terus kenapa milih perahu? Apa lebih dekat?
Kalau melalui jalur darat berapa jam?
Untuk menuju ke Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat,
Para penumpang dikenakan tarif Rp25.000 dengan waktu tempuh 1 jam 30 menit.
Terbayang sudah kegembiraan merayakan Lebaran bersama keluarga tercinta.